Bukan masalah itunya. Pokoknya ingat pesan mama ya, urusan RW nomor 2.
Tetap harus fokus jadi penulis, ya, fokus.
Kok ngetik ini dulu yuk. Dikit doang kok.
Daftar pengirim tajil ke musola.
Moms, aku tambahin yuk Tante Engkom Judes.
Udah nomor 3.
Harus rajin belajar.
Biar Jennifer bikin bangga mama papa.
Dan papa jadi kebanggaan banyak orang.
Jadi besok sekolah ya.
Wah, sudah dapat banyak uang nih. Sayurannya udah habis.
Alhamdulillah, Mang Ocat.
Tadi banyak yang belanja, sekalian pada bayar utang.
Mang Ocat bagaimana? Barangnya laris?
Udah waktu mau juhur.
Kita sholat berjamaah.
Nanti aja, Mang.
Saya masih mau ngider.
Masih ada sedikit sayuran.
Kalau nggak kejual buru-buru, takut pada layu.
Sudah dikasih rezeki sama Allah.
Sholat jangan ditunda-tunda.
Mang Ocat, Mang, tunggu Mang bareng.
Tidak diterima jadi pegawai tetap.
Kalau saya minta tolong sama Pak PLT Kades.
Pasti bisa diterima.
Tapi saya tidak mau.
Orang orang banyak yang marah sama saya.
Saya dibilangnya bapak yang sadis.
Bapak yang kejam.
Kalau saya melakukan itu.
Hanya untuk menghalangi Sobri.
Menikah dengan Dede.
Justru saya melakukan itu.
Untuk melindungi anak saya dari memakan yang bukan haknya.
Tapi orang menyalahi saya.
Saya melindungi anak saya dari jilatan api neraka.
Orang-orang menganggap saya orang tua yang tidak baik.
Sudah waktunya zuhur.
Biar Mang Ocad saja.
Aceng teh lagi gak enak badan, Mak.
Ini badan Aceng teh lemas bener.
Kamu tahu kan Ibu Yola mau ngajarin anak-anak di rumah si Dadang?
Suruh main aja yang jauh.
Sana ke pos sana atau ke rumah si Akum.
Mak, mak teh gak percayaan banget sama Aceng, tega bener, Mak.
Ceng, kamu tahu kan, emak paham isi kepala kamu.
Sana pergi atuh.
Gagal deui, gagal deui.
Aduh, cantik banget.
Kok bisa ya pas begini, coba muter lagi.
Aduh, kok pas sekali.
Nanti sebentar lagi Jennifer sekolah lagi ya seperti teman-teman yang lain.
Jeniper gak mau belajar sama Bu Guru Yola.
Pokoknya Jennifer gak mau, Ma.
Tadi sih rame, Kang.
Dicatat saja ya, Ce.
Kang Iip teh kebiasaan.
Kalau mau ngutang itu bilangnya teh di awal.
Bukannya pas udah dibikinin.
Sama saja, Ce.
Kan tetap dibikinin.
Sama sih, Kang.
Tapi kan saya kesel.
Transferan baru masuk besok, Ce.
Assalamualaikum.
Ada tugas dari Pak Ustadz RW.
Ini Bu Tuti.
Aku lihat dulu yuk.
Apaan sih Tutut?
Aku ada petugas dari opa Ustadz RW.
Aku disuruh ngetik ini.
Daftar pengirim takjil ke musola.
Momsnya aku hebat.
Ada di urutan paling pertama.
Ya ampun, Tut.
Dari.
Kenapa?
Malah sebel.
Tuh Ceyoyo.
Bukan masalah.
Urusan.
Fokus. Yuk, Ox Moms.
Kok ngetik ini dulu yuk. Dikit doang kok.
Tukang becak. Yup.
Daftar pengirim tajil ke musola.
Moms, aku tambahin yuk Tante Engkom Judes.
Udah nomor 3.